Hamba telah berbuat dosa. Jangan jauhkan hamba darimu, ya Allah.
Ada keanehan dengan Tante Anita.
Iya sayang, kamu nggak boleh cemburu gitu dong.
Ayo duduk sama tante.
Anissa, sayang, kamu hari ini rencananya mau ke mana?
Anissa mau ke rumah Om, Tante.
Ke rumah Om.
Tante antar, kamu mau nggak?
Gak usah, Tante, biar Anissa saja sendiri.
Kok kamu pulang ke rumah om kamu?
Kenapa nggak pulang ke orang tua kamu?
Tante lupa, kamu udah gak punya orang tua kan?
Kalau gitu kamu tinggal tempat tante saja, gimana?
Terima kasih, Tante.
Anissa mau tinggal di rumah Om aja.
Kenapa kamu gak mau?
Kan kamu nanti saya beliin boneka baru, baju baru.
Atau apa saja yang kamu minta.
Apa sih yang kamu takutkan, sayang?
Takut dimarahi om tante.
Gini, kalau itu masalahnya, biar tante yang ngomong sama.

Kalau enggak, kamu nggak usah ngomong sama om kamu.
Kalau kamu tinggal tempat tante, gimana?
Anissa tidak berani, Tante. Anissa harus bilang dulu.
Atau sebaiknya Anissa tinggal saja di rumah Om.
Berarti kamu nggak sayang sama tante ya?
Kamu gak kasih sama tante. Tante kan tinggal sendiri, ya.
Tuh nggak usah nangis. Tante.
Bukan begini caranya, Tante.
Ini tuh sah-sah aja, ya.

Mau lari ke mana?

Kamu gak akan pernah
Lepas dari cengkraman.

Lebih untung.
Tante sudah berbuat baik sama kamu.

Berbuat baik sama Tante. Dasar.
Kamu ya.
Kurang ajar kamu ya.
Ya Allah.
Tak seorang pun akan menolong kamu. Mau lari ke mana?
saya ingin muntah
bahasa indonesia lebih theoretically bang
Bebaskanlah hamba dari musibah ini, ya.
Ya Allah, tolonglah hambamu ini keluar dari musibah, ya Allah.
Tolonglah hambamu ini ya Allah.

Ampunilah dosa hamba ya Allah.
Selamatkanlah hamba, ya Allah.
Jauhkanlah hamba dari azabmu, ya Allah.
Hamba banyak dosa ya Allah selama ini ya Allah.
Hamba kurang beribadah mungkin padamu, ya Allah.
Ampuni hamba ya Allah.
Hamba gagal sebagai suami, ya Allah.
Sekarang hamba telah berbuat dosa.
Jangan jauhkan hamba darimu, ya Allah.
Jauhkan hamba darimu, ya Allah.
Ampuni hamba ya Allah.
Hamba takut akan azabmu, ya Allah.
Tunjukkanlah jalan bagi hamba, ya Allah.
Tunjukkanlah jalan yang lurus.
Jalan yang Kau ridhoi.
Bukakanlah pintu maafmu, ya Allah.
Hanya atas kehendakmu, ya.
Allah. Semuanya.
amatlah ya allah
Benar ya.
amatlah ya allah
Ampuni aku.
Mario.
Hamba ya Allah. Hamba gagal sebagai suami ya Allah. Sekarang hamba telah berbuat dosa. Jangan jauhkan.
Bangun dong.
Ampuni hamba.
Mas denger nggak?
Kayaknya ada suara orang nangis deh, Mas.
Ampuni dosa hamba ya Allah. Ampuni dosa hamba ya Allah. Hamba takut ya Allah. Lindungilah hambamu ini.
mas berbentuk siapa
saya orang you clergy
siapa saja yang ada di kota ini
Ada apa, Den?
Tadi aku dan Maya mendengar suara orang menangis, Luke.
Tapi sekarang aku mencium bau bangkai.
Mas Luki baru nangis ya?
Jadi mengganggu nih.
Terus saya berdoa jadinya.
Aduh, maaf banget ya.
Gak apa-apa kok, Mas.
Biasanya juga begitu saya.
Kalau doanya sedang kusuk.
Besok kita bersih-bersih rumah ya, Mai.
Siapa tahu ada bangkai tikus di rumah ini.
Aduh, jam berapa ya sekarang ya?
Saya ada janji nih sama bos.
Pakai sarung begini?
Mungkin kayak begini kan.
Kalau gitu saya ganti baju dulu ya.
Kok tumben, Mas, ke kantornya pagi sekali?
Ya biasa lah.
Namanya juga bos kan.
Kalau ada maunya kita harus turuti secepatnya.
Kalau gitu sama dong sama Mas Deden.
Saya ganti baju dulu ya.
Maaf sekali lagi saya mengganggu.